Lo manggilnya pelan.
Saya barusan terima chat dari ibu saya yang di Bogor.
Kalau saya mau dijodohin dengan.
Saya yakin dia pasti datang ke sini.
Kali ini kita harus berhasil.
Jangan sampai gagal.
Orang yang ingin bersaksi.
Tidak jadi bersaksi.
Tim kita yang lain gimana?
Apa mereka udah menyebar?
Semuanya sudah menyebar.
Usahakan semua berjalan dengan rapi.
Dan jangan ada orang yang curiga.
Kalau ini berhasil,
Seperti yang Ricky inginkan.
Yang lo udah selamatkan.
Akan gue bayar dengan tuntas.
Anda datang ke sini?
Ya, saya datang ke sini mau melihat.
Persidangan orang yang sudah.
Anda sendiri ngapain di sini?
Saya dipanggil buat jadi.
Saksi akhir di persidangan kali ini.
Bukankah harusnya Andin yang hadir di sidang?
Kenapa jadi Al?
Ngeselin banget sih itu HRD.
Jelas-jelas dia tahu ya, kalau kita itu kan bersahabat, bukan cuma sahabat, saudara.
Tapi mereka tuh nggak mau tahu dan malah sok tegas mau kasih saya SP itu apa?
Sih? Untung kamu datang, Jess. Jadi mereka itu bisa melek. Yang harus ditindak itu.
Mereka, bukan saya. Nyebelin banget sih. Sekarang kamu bisa tenang dulu ya, Sa. Bisa gantian saya yang bicara.
Bukan berarti saya panggil kamu ke sini, saya ingin membela kamu.
Iya, Sa, ini di kantor. Kita harus bisa bedain mana hubungan persaudaraan.
Persahabatan yang profesional.
Ya mungkin bisa aja satu dua kali aku belain kamu sebagai seorang sahabat, tapi.
Di sini saya bekerja, saya harus bisa profesional. Dan kalau kamu bersikap
Seperti ini terus, saya rasa saya harus mempertimbangkan nasihat.
Ya kalau kamu terus merepotkan, saya mohon maaf, Sa. Mungkin ada.
Baiknya kamu keluar dari sini.
Kamu ngusir saya? Kamu mau pecat saya dari sini? Ya sebenarnya aku juga nggak pengen bersikap seperti ini, Sa.
Tapi maaf, kamu udah terlalu keterlaluan.
Hah? Mbak Andin lagi?
Lagi sakit masih aja nyusahin gue.
Awas aja ya kalau sampai dipecat.
Gimana gue bisa bayar semua kebutuhan gue?
Mana setelah keluar penjara tawaran jadi model sepi banget.
Kamu bisa jawab pertanyaan saya?
Apakah kamu siap mengikuti peraturan di perusahaan ini dan semua birokrasinya?
Sial, nyebelin banget sih.
Tapi gimana ya, gue juga gak mau dipecat.
Tolong jawab pertanyaan saya, Sa.
Gimana keputusan kamu?
Oke.
Saya nggak akan melakukan kesalahan lagi di sini.
Kalau begitu silakan kembali ke ruangan kamu, Sa.
Halo, assalamualaikum. Ada apa, Suster Mirna?
Waalaikumsalam, Mbak Jess.
Mbak Jess jadi ke sekolahnya Rena dulu gitu?
Buat antarin Rena jenguk Andin di rumah sakit.
Oh, atau gini aja, Mbak.
Saya nungguin Rena nih sampai selesai sekolah.
Terus abis itu saya anterin Rena ke sana.
Jadi Mbak Jess gak usah ke sini sini lagi.
Tunggu di situ aja, gimana?
Oke, boleh juga.
Nanti abis Rena pulang sekolah, kita langsung antar Rena ke kantornya Mbak Jess.
Soalnya Rena mau jenguk Andin di rumah sakit.
Tapi kalau gue terlalu deket, ntar gue malah bingung sendiri.
Ujung-ujungnya gue jadi grogi.
Tapi ini kalau dipanggil-panggil juga kagak nyaut.
Reja. Eh. Eh.
Dari tadi.
Bye.
gak mau mulai
Gadis pilihan ibu saya.
Saya udah berkali-kali menolak.
Tapi tetap saja.
Ibu saya mau dengan gadis pilihannya.
Menemui ibu saya.
Kalau saya sudah punya pilihan sendiri.
Pak Rija udah punya.
Udah punya pacar gitu?